Kalau dia berani coba lagi, hasilnya bisa jauh lebih buruk.
Nggak bisa begini nih caranya nih.
Gue mesti ngomong sama Ayah nih secepatnya.
Gue gak percaya sama Judit ya.
Tuh anak kayaknya ada yang nggak beres tuh.
Kasih tahu ayah nih. Halo?
Aduh, Nontalita, saya ini bingung sekali.
Non, tadi tuh Sakti nanya Nontalita ada di mana.
Saya nggak mau ngasih tahu.
Tapi Sakti itu nebak sendiri.
Dia tahu kalau Nontalita itu sama Raka, Non.
Yaudah, itu sih gak penting ya.
Raka kecelakaan.
Raka sekarang ada di rumah sakit.
Kenapa, Non? Kok bisa kecelakaan sih, Non?
Tadi dia kebut-kebutan sama Sakti.
Terus motornya dia jatuh.
karena dia pingsan aku sama sakti mau dia ke rumah sakti

Kamu harus ke sini sekarang.

Saya ke rumah sakit sekarang ya, Non.
Terima kasih banyak, Non.
Mau ke mana you malam-malam begini?
Kok you tinggalin I punya suami sendiri, you?
Saya izin permisi sebentar.
Mau keluar, Pak, sebentar, Pak.
Eh, sebentar, sebentar. Papa mau bicara.
Anaknya Pak Sugiharto itu, yang namanya Yudit.
Kamu kenal di mana sama dia?
Kalau aku ceritain ini panjang banget, Pak.
Aku buru-buru, Pak, nanti.
Aku ceritain lagi di rumah kalau udah aku pulang, Pak ya.
Berangkat dulu, Pak.
Eh, jangan lupa ya.
Panjang, Papa tunggu.
Besok kita ke sini lagi, ya.
Kamu pulang aja sendiri.
Aku mau di sini.
Beneran kamu mau di sini aja?
Kamu nggak mau pulang?
Kalau emang itu maunya kamu, malam ini aku izinin kamu di sini aja.
Tapi cuma sampai Raka sadar.
Aku pulang dulu ya.